Berwisata menikmati panorama alam dari ketinggian menjadi salah satu andalan di Kota Bandung.
Namun, pernahkah Anda menikmatinya dengan bantuan teropong atau binokular?
Di Bukit Teropong, pengunjung diajak melihat lebih dekat panorama alam yang jaraknya relatif jauh.
Pengunjung juga bisa menikmati aneka kuliner sambil menikmati matahari terbenam.
Menikmati panorama alam kota Bandung dari ketinggian sudah banyak dan biasa dilakukan oleh para wisatawan.
Namun, pernahkah Anda mencoba melihat lebih dekat dengan alat seperti ini?
Ya, teropong atau binokular memang menjadi magnet di tempat wisata yang berada di kawasan Lembang ini.
Tujuannya tak lain untuk merasakan sensasi dan pengalaman yang berbeda ketika menikmati panorama alam.
Aku tertarik banget soalnya di sini tuh kita bisa ngelihat kota Bandung lewat teleskop ini.
Jadi apa ya, kita nggak cuman nongkrong-nongkrong, makan-makan asik gitu, kita juga bisa ngeliat pemandangannya lebih dekat aja.
Bagus banget sih ini, kayaknya baru pertama kali deh di Bandung bisa ngeliat teropong.
Terus pemandangannya tuh kelihatan 270 derajat gitu, bisa ngeliatnya sampai detail bangunan-bangunan yang jauh banget juga kelihatan.
Saya pun tak mau ketinggalan untuk mencoba.
Dengan alat ini, kita bisa melihat objek yang berjarak belasan kilometer secara lebih jelas.
Wow, di ketinggian 1300 meter di atas permukaan laut ditemani dengan binokular ini,
Mata saya sungguh dimanjakan dengan panorama alam kota Bandung dan sekitarnya.
Bayangin aja, kawasan Padalarang dan Waduk Saguling terlihat jelas di sini padahal jaraknya sangat jauh.
Teropong atau binokular adalah alat yang digunakan untuk memperbesar benda yang jauh dengan dua teleskop yang dijadikan satu.
Dan menghasilkan penglihatan tiga dimensi bagi pemakainya.
Teropong pada umumnya digunakan untuk berbagai kegiatan mulai dari berburu, mengamati burung, hingga kegiatan astronomi.
Di Bukit Teropong Indah ini yang cocok.
Jadi akhirnya kita memasang dua buah binokular, satu buah teropong.
Tujuannya kita bisa melihat pemandangan Bandung, kota Bandung, city light, bulan purnama.
Itu semua indah.
Waktu yang tepat untuk menggunakan alat ini adalah saat senja tiba untuk menikmati matahari terbenam.
Usai menikmati panorama alam, kini saatnya mengisi perut.
Aneka menu masakan ada di sini.
Mulai dari menu makanan berat hingga cemilan ringan khas Bandung seperti batagor, cireng, dan pisang goreng.
Perut kenyang, hati pun senang.
Dian Permatasari, Bandung.